Saran gue, mendingan lo cepet-cepet halalin adik gue.
Ya kalau udah halal kan enak tuh, setiap hari bisa dansa.
Setiap hari, setiap malam, setiap minggu, seumur hidup, kan enak.
Kak, apaan sih? Norak banget.
Kan emang benar udah halal kan? Mantap.
Iya, insya Allah.
Kirain aku papa udah tidur.
Aku kepikiran kamu terus, ini udah lewat jam 10.
Kamu baru pulang.
Tadi soalnya taksi online-nya itu.
Bannya sempat pecah.
Jadi aku nungguin dulu soalnya.
Itu tadi pas di tengah jalan tol, Pa.
Ya udah aku taruh belanjaan dulu di dapur ya.
Bapak kalau mau tidur duluan?
Sepertinya mama menyembunyikan sesuatu dari aku.
sisi winch kerja
sudah lama aku nggak kesini

atau di sarkasi
yang lebih menit
Kita bisa dinner berdua lagi tanpa anak anak.
Karena saya hanya ingin berdua aja sama kamu hari ini, Ros.
Ada masalah apa, Mas?
Gak ada apa-apa.
Gak lama setelah hari itu, Mas.
Kamu pergi meninggalkan aku selama.
Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang.
Kamu sudah melahirkan?
Kenapa aku kepikiran banget ya sama Elsa?
Sampai kebawa mimpi.
Semoga kamu baik-baik aja ya, Sa.
Mbak harap kita bisa ketemu lagi.
Mbak juga berharap bisa lihat anak kamu.
Kamu tadi makannya banyak banget.
Mendingan lo cepet-cepet halalin adik gue.
Ya kalau udah halal kan enak tuh.
Setiap hari bisa dansa.
Setiap hari, setiap malam, setiap minggu, seumur hidup, kan enak.
Kan emang benar udah halal kan.
Saya akan usahakan secepatnya.
Oh ya udah kalau gitu.
Masih ingat kan?
Makasih banyak udah datang ya.
Terus makasih juga kadonya.
Jalan ya.
Saya sangat mencintai Adi, Bu Dokter.
Tapi setelah saya udah nungguin dia lulus S2 dari luar negeri.
Saya pikir dia kembali dan akan menikah dengan saya.
Tapi saya rasa sikapnya semakin hari berubah, Bu Dokter.
Adi udah gak pengertian lagi kayak dulu.
Adi udah berubah.
Dan hari ini saya tahu kenapa Adi berubah.
Itu karena udah ada cewek lain, Bu Dokter.
Keluarin semua kekhawatiran kamu.
Kamu akan lebih tenang.
Dan kamu bisa tersenyum lagi.
Enggak, Bu Dokter.
Saya udah gak akan pernah bisa tersenyum lagi.
Ini terlalu menyakitkan buat saya, Bu.
Atau mungkin Adi berubah.
Karena aku bukan Bella yang dulu lagi ya, Bu ya.
Aku bukan Bella yang dia tahu lagi yang dia harapkan.
Aku sekarang udah.
Kotor.
Makanya Adi udah jijik sama aku dia.
Dia lebih pilih cewek lain karena.
Cewek itu mungkin lebih baik daripada Jess, tenang. Tenang.
kamu minum indah dulu
kamu ajar dia
kamu akan merasa lebih baik
Mental anak Bapak sangat terguncang.
Kencang.